Berbagai cara dilakukan pemilik restoran untuk memikat pembeli.
Di pusat kota Sidoarjo, bakso disajikan berbentuk seperti gunung setinggi 50 cm dengan berat 3 kg.
Kenikmatan bakso ini kian bertambah ketika bakso gunung dibelah.
Isian bakso kecil dan telur pun muncul berpadu dengan kuah kental pedas.
Kuah kental ini merupakan lelehan sambal ulek khas Nusantara.
Bahan-bahannya ada seperti tomat, cabai merah, cabai rawit, bawang putih, dan bawang merah, serta terasi.
Dagingnya lembut banget, lalu untuk sausnya berasa banget.
Untuk cabenya nggak terlalu pedas, tapi nampol banget.
Bakso gunung lava pedas ini bisa dinikmati dengan harga Rp125.000.
Satu porsinya dapat disantap hingga 10 orang.
Sambal ulek ini benar-benar original yang ya dari leluhur ya, menggunakan ulekan ini.
Terus baksonya sendiri kenapa sih dibentuknya kok kerucut? Kayak
Saya bikin kerucut itu seperti tumpeng ya.
Saya apa dalamnya itu saya isi. Gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.